Temen kamu yang ketabrak motor.
Itu kan di kampung.
Ini kan kota.
Nama kamu juga bagus.
Iya, tapi umum.
Banyak yang namanya Intan.
Tapi Intan yang ini mah beda.
Bikin saya betah di warung. Oh, iya.
Kamu gak pengen pulang dulu?
Ganti baju, bau.
Kecium sama kamu juga nggak?
Tadi waktu agak deket iya.
Saya permisi dulu.
Makannya nggak dibayar dulu.
Biar kedengeran lebih indah.
Kenapa perempuan tadi tahu kalau kita mau nyopet?
Dia bekas copet.
Perjanjiannya sudah saya buat rangkap dua.
Kita tanda tangan sekarang.
Kalian sekarang ke sini.
Sekarang kita ke bank.
Ambil uang yang harus dikembalikan ke Murad dan Sylvia.
Harusnya kamu yang jadi supervisor, bukan Willy.
Kan kamu yang adiknya Kang Cecep.
Dua pupu, tiga pupu.
Sekarang kita nggak ada pemasukan.
Gimana mau ada pemasukan?
Kalau kerjaan juga gak ada.
Makanya kita harus berjuang.
Ngerebut kembali tempat kita cari makan.
Saling mencopet satu sama lain.
Jangan main gapleh terus atuh.
Buang-buang waktu.
Main gaple itu bukan buang-buang waktu.
Main gaple itu hiburan.
Sambil belajar matematika.
Main gaple itu permainan yang harus pakai mikir.
Mengasah dan menambah kecerdasan.
Kamu suka main gapleh dari masih SMP.
Emak gak lihat kecerdasan kamu nambah?
Ini punya Bapak?
Kenapa ada di Akang?
Ini dari Darsa.
Ini udah lama dibawa sama dia.
Buat jaminan pinjam.
Uang.
Menipu ke sana ke sini.
Dia bukan cuma nipu Pak Wirya.
Dia nipu saya juga.
Sekarang Darsa di mana?
Saya lagi cari tanah buat lahan.
Terus ketemu Darsa yang nawarin tanah Bapak.
Saya nggak ada rencana mau jual tanah.
Cuma mau gadai surat-suratnya.
Butuh buat biaya sekolah cucu.
Sudah nyerah, angkat tangan.
bukan mau dijual
bukan mau jual tanah
bukan mau jual tanah
bukan mau jual tanah
bukan mau jual tanah
bukan mau jual tanah
Thank you.
Thank you.
bukan mau jual tanah
bukan mau jual tanah
bukan mau jual tanah
bukan mau jual tanah
bukan mau jual tanah
ya.
bukan mau jual tanah
bukan mau jual tanah
bukan mau jual tanah
Kiri, kiri.
bukan mau jual tanah

Saya belum nyopet, kenapa turun?
Aku gak yakin kamu berani.

Kalau kamu gak berani, jadinya gimana?
Ini belum jadi rezeki kita.
Lihat-lihat ke lahan yang lain dulu.
Barangkali ada yang mau dijual.
Mungkin lain waktu.
Gak ada nyalinya.
Kamu suka figur pria dewasa?
Mungkin karena saya lagi kesel.
Otak saya susah buat dipakai mikir.
Kamu perlu pendamping yang berpengalaman.
Yang lebih punya keberanian.
Kamu sedang bicara dengan orang yang tepat.
Saya merasa kayaknya ada yang
Aku
Tawar atau manis?
Manisnya udah cukup dari ngeliatin aku.
Buat spanduk buat dipasang di jalan-jalan Kota Bandung.
Mau bikin kaos di mana?
Belum tahu, ada rekomendasi?
Di tempat teman saya aja.
Dekaosan, dekaosan, dekaosan.
Bu, di kosan, Bu, ada buat anak.
Yang sayang istri jangan sampai kegoda perempuan lain.
Dekaosan, dekaosan, dekaosan.
Harga pertemanan gak?
Nggak tahu, harus saya tanya dulu.
Kualitas dijamin bagus, harga dijamin murah.
Cuma Rp100.000.
Di kosan, di kosan, di kosan.
Apa saya berangkat sekarang aja ya?
Kok buru-buru? Kayak nggak betah.
Bukan nggak betah.
Biar semua cepat beres.
Kita udah lumayan kenal.
Kita udah beberapa kali bisnis.
Kamu untung, saya untung.
Kamu mau bisnis atau mau jadi maling?
Ayo tehnya diminum dulu.
Kalau belum jawab, kamu jangan ikut minum.
Dekaosan, dekaosan, dekaosan.
Ribu rupiah, 100.000 rupiah.
Dia nipu teman saya juga, Murad.
Dia juga nipu orang lain.
Orang yang datang ke saya buat ngajak saya investasi.
Makanya saya bisa ngejebak dia.
Karena saya ajak.
Biar tanggung jawab saya soal hutangnya Bubun beres.
Terima kasih udah bantuin saya.
Untung ada Willy.
Tadinya saya sempat mau minta bantuan debt collector profesional.
Lagi ada kerjaan.
Darman yang tinggalnya di daerah Paskal?
Cuma tahu aja.
Boleh minta nomor kontaknya?
Saya kebetulan ada keperluan juga sama dia.
Kan ada Willy.
Saya bukan debt collector.
Saya mah vokalis.
Vokalis di terminal.
Kamu dari mana?
Dari rumah sengaja ke sini.
Udah 2 hari tutup.
Lagi jatuh cinta?
Sepatu yang saya jual kan sebagian barang palsu.
Terus kalau saya jualan barang kayak gitu, katanya dosa.
Jadi ya udah, saya tutup aja.
Kan bisa jualnya cuma yang asli.
Yang asli produk-produk lokal.
Yang beli kebanyakannya cari yang branded.
Gak apa-apa barang palsu juga.
Yang penting mah branded.
Kan barang lokal juga banyak yang bagus.
Yang penting pede sama merek sendiri.
Kamu jualan gitu aja, saya yakin biar pelan kamu pasti bisa jalan.
Ya, terima kasih.
Yang ngantar uang Murad, biar saya sendiri aja.
Kalau Murad sampai lihat dia, nanti dia pulang gak jelas bentuknya.
Kamu pulang aja ke terminal, minta diantar dia.
Terus nanti dia gimana?
Sini uang Murad.
Terima kasih ya tuh.
Tasik, Tasik, Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang. Tasik, Tasik, Tasik.
Tasik, Tasik, Tasik, Tasik.
Kelapa, kelapa.
Pak.
Ledang, ledang.
er sembilan ratus sebelas tuh
Bu, boleh minta air putih?
Saya minta bukan beli.
Di kaosan, di kaosan, di kaosan. Yang sayang anak ada kaos ukuran anak. Yang sayang istri.
Jangan sampai kegoda perempuan lain. Diobral teh di kawasan, di kawasan. Di kawasan, di kawasan, di kawasan. Diobral, diobral, diobral. Jang. Hem.
Barusan si Jupri ke sini numpang curhat. Curhat apa? Saya baru sampai dari Tasik. Tadi di jalan saya ketiduran. Begitu.
Bangun pas sampai terminal, orang yang duduk di sebelah saya udah nggak ada. Tas saya resletingnya kebuka.
Dompet saya hilang. Dekaosan, dekaosan, dekaosan, diobral, diobral, diobral. Jang. Hem. Barusan si
sebelah saya udah nggak ada saya resletinya kebuka dompet saya hilang
Di jalan saya ketiduran. Begitu bangun, pas sampai terminal.
Orang yang duduk di sebelah.
Saya.
Kalau saya ke sini bukan mau curhat.
Mau mesen kaos buat kicimpring Kang Mus yang udah ganti nama menjadi Kicimpring Family.
Ya bisa atuh.
Buat kamu, buat Kang Mus, soal harga mah gampang.
Tahun sekarang kan udah pas umurnya buat masuk sekolah.
Kamu ke Bandung mau apa?
Ada perempuan nangis di warung.
Diajak ngobrol kenapa nangis?
Bukan diajak ngobrol dulu baru nangis.
Tapi nangis dulu baru diajak ngobrol.

Sudah lapor polisi?
Surat tanah sudah kembali ke yang punya.
Uang Kang Murad sudah kembali.
Saya nggak ada rencana buat lapor polisi.
Saya mau habisi aja orangnya.
Nanti jadi masalah baru.
Saya nggak tahu.
Sekarang saya harus ke mana?
Saya udah gak punya uang.
KTP juga ikut hilang.
Gimana kalau ikut pulang dulu aja ke rumah saya?
Oke, terima kasih.
Sudah bantu beresin masalah saya.
Orang yang punya tanah di Lembang.
gak jadi jual tanahnya
Gak jadi jual tanahnya.
Uang tanda jadi yang Akang kasih.
Mau ke pasar?
Nggak nunggu cewek yang kemarin lewat?
Iseng-iseng berhadiah.
Siapa tahu rezeki kamu bagus.
Kasian atuh, Mang.
Kalau rezeki saya bagus.
Oh.
Kelapa, kelapa.
Kelapa, kelapa, kelapa.
Wah, supervisor baru bangun.
Mau ganti baju dulu, sudah 2 hari.
Kamu jangan sombong.
Kamu baru 2 hari nggak ganti baju.
Selamat pagi, Bos.
Jangan gitu atuh ah.
Kenapa kamu bilang gitu?
Dia nyariin jodoh buat saya.
Kamu mau dijodohin sama siapa?
Manis-manis buah manggis.
Manis manis buah manggis teh kayak gimana?
Nggak tahu.
Manggis satunya berapa?
Satu biji aja, cuma buat inget sama rasanya.
Kalau cuma satu biji mah ambil aja.
Ambil aja teh maksudnya gratis.
Kang Taslim ganteng.
Udah mah dapat manggis gratis, terus dibilang ganteng.
Kayaknya ke kamar mandi, baru bangun.
A, kemarin Mira ke sini minta ditelepon Aa.
Manis apa asam?
Nah, begitulah Mira.
Kemarin kamu ke terminal?
Aku udah gak magang jualan cilok.
Bisa cariin aku kerjaan?
Aku juga susah cari kerjaan, makanya sekarang cari uang di terminal.
Ikut apa? Cari uang di terminal?
Bukan tempat cocok buat kamu.
Tapi aku butuh uang buat makan.
Kalau cuma buat makan.
Yaudah, kamu ke sini.
Bukan cuma buat makan, buat bayar kos juga.
Yaudah, kamu ke sini dulu aja.
Ada kalau cuma buat ke terminal aja mah.
Yaudah, sini.
Willy diangkat jadi supervisor.
Saya tahunya dari Otang.
Saya sudah boleh pulang.
Ya mau pulang aja.
Motor kamu sama STNK-nya buat jaminan.
Biar kamu balik lagi.
Kamu juga nanti saya cari, saya seret ke kantor polisi.
Karena udah nipu banyak orang.
Kenapa saya harus balik lagi?
Uang Sylvia sama uang Kang Murad kan udah saya kembaliin.
Surat tanah juga sudah saya kasihin.
Kamu sudah saya amankan dari Murad.
Kamu hutang nyawa. Saya sudah boleh pulang.
Mau apa pulang?
disitu sudah mirip lima ratus dua ikunan kara terakhirsah anti sematang
Apa? Biar kamu balik lagi. Kalau kamu nggak balik lagi,
Ke kantor polisi karena udah nipu banyak orang.
rcientta barnes kaedah ada selling
Uang Sylvia sama uang Kang Murad kan udah saya kembaliin.
Surat tanah juga sudah saya kasihin.
Kamu sudah saya amankan dari Murad.
Ya udah, sana pulang.
Mau berangkat, Neng?
Mau berangkat kerja?
Mau ke terminal.
Enggak, cuma mau ketemu saudara.
Saudaranya di terminal?
Supir atau tukang dagang?
Nggak tahu kerjanya apa, tapi dia nyari uangnya di terminal.
Teman saya juga cari uangnya di terminal.
Itu saudara saya.
Sekarang kita sudah punya orang lagi.
Musuh-musuh dalam selimut sudah kita buang.
Tapi masalah kita belum selesai.
Kita masih di bawah ancaman Darman.
Darman itu orang suruhan.
Bubun yang masih mau berkuasa di sini.
Biarpun dia sudah ditangkap polisi.
Saya nggak tahu Bubun dapat uang dari mana buat bayar Darman.
Mau beli motor aja nyuruh saya cari pinjaman uang.
Saya sudah punya nomor kontaknya Darman.
Yang kemarin dikasih Sylvia.
Saya mau ketemu dia.
Kamu ke Bandung ada keperluan apa?
Kerja di mana?
Diajak sama temen.
Tapi catatan alamat teman saya ada di dompet yang hilang.
Gak ada nomor teleponnya?
Ada di catatan alamat teman saya itu ada catatan nomor teleponnya juga.
Gak kamu save di handphone?
Saya nggak punya handphone.
Bekas anak buah Muslihat.
Pergi dari terminal. Setelah itu nggak ada masalah.
Darman gak mau berunding.
Darman pengen saya pergi dari sini.
Saya nggak akan pergi.
Saya mau cari kerja.
Saya boleh di sini sampai saya dapat kerjaan.
Atau ketemu sama temen yang mau ngajak saya kerja.
Kamu gak tahu alamat dia?
Kehilangan nomor kontak dia.
Gimana bisa ketemu sama dia?
Kamu bisa bantu dia?
Kamu bantuin biaya?
Pakai ayam goreng aja.
Pakai nasi enggak?
Gimana rasanya jadi supervisor?
Ngurus yang lain.
Semua anak buah Bos Cecep.
Besok juga selesai.
Saya juga udah pesen kaosnya.
Kapan bisa selesai?
Berarti hari Minggu besok kita udah bisa promo.
Oh iya, aku mau lihat produksi kicimpringnya dong.
Saya bukan copet.
Soalnya kemarin teman saya cerita ada copet di angkot.
Tapi copetnya sial.
Yang dia copet malah polisi.
Bukannya dapat dompet, tapi akhirnya dia malah ditangkap.
Pernah lihat aja.
s relacionnya keren

Lebih dari Bubun. Mungkin orang.
Biasa aja. Kalau gitu kamu aja tuh yang jadi.
Insya Allah biasa aja. Kalau gitu kamu aja atau yang jadi supervisor.
Panggil nama aja.
Temen kamu yang ketabrak motor.
Itu kan di kampung.
Ini kan kota.
Nama kamu juga bagus.
Iya, tapi umum.
Banyak yang namanya Intan.
Tapi Intan yang ini mah beda.
Bikin saya betah di warung.
Kamu gak pengen pulang dulu?
Kecium sama kamu juga nggak?
Tadi waktu agak deket iya.
Saya permisi dulu.
Makannya nggak dibayar dulu.
Selamat pagi, Bos.
Setelah tiada kabar dan tiada berita selama 2 kali 24 jam.
Saya kira Renita.
Telah hilang tenggelam di dalam bumi.
Pagi ini dari sumber yang dapat dipercaya.
Bahwa Renita 2 hari yang lalu saya duga sedang tidak beruntung alias sial.
Dia mencopet seorang wanita yang sesungguhnya adalah anggota polisi.
Sesungguhnya ini peristiwa yang luar biasa.
Seharusnya jangan mencopet anggota polisi.
Mau ganti baju?
Kamu gak takut dicegat anak buah Darman lagi?
Apa yang menimpa Renita?
Agar kita harus lebih berhati-hati ketika melakukan operasi.
Bukan malah menjadi takut.
Pak Willy diangkat jadi supervisor.
Saya perlu satu orang buat mengkoordinir orang-orang yang lain.
Jadi saya nggak perlu mengurusin semua orang.
Yang lain saya kira belum bisa diandalkan.
Halo?
orang itu berses breaks
Kamu udah siap berangkat?
Kita langsung berangkat aja.
Jadi mau pinjem buat modal.
Akhirnya aku gak jadi beli, kerjasama modalnya dari yang bikin kicimpringnya.
Aku cuma ngurusin promosi sama penjualannya aja.
Aku mau tahu rasanya kicimpring kamu.
Ledang, ledang.
Ladang, ladang, ladang.
Kelapa, kelapa.
Ledang, ledang, ledang, ledang. Ayo, ledang.
Ledang, ledang, ledang, ledang.
udah feel keras

Belum. Mau makan? Mau.
Apa? Mau makan apa, Teh? Sekarang.
Pegawai.
Pakai telur dadar.
Kerupuk kulit disiram pakai kuah gulai.
Minumnya es teh manis.
Kenapa kamu berhenti magang di tukang cilok?
Masa beli make up harganya sampai segitu?
Buat manggung besok.
Kan bisa pakai yang biasa.
Besok manggungnya di kantor wali kota.
Memangnya make up yang mama pakai bakal kelihatan harganya berapa?
Itu karena kamu yang perlu, bukan dia.
Terus rencana kamu sekarang gimana?
Belum ada, bingung.
Tahu mau kerja apa?
Maunya sih jadi security lagi.
Kalau balik lagi kerja di tempat yang lama bareng Mang Murad lagi, gimana?
Masa udah keluar minta masuk lagi?
Siapa tahu masih diperluin.
Posisi Mang Pipit di sana belum ada penggantinya.